Dan sehari setelah pelantikan menteri dan juga pejabat setingkat menteri Kabinet Indonesia Maju, Presiden Joko Widodo langsung menggelar rapat perdana Kabinet Indonesia Maju pagi ini.
Rapat perdana Kabinet Indonesia Maju dimulai sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat di Istana Merdeka, Jakarta.
Presiden Joko Widodo langsung memimpin sidang perdana untuk hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Bapak Wakil Presiden.
Beserta para Menko, para Menteri.
Seluruh kepala lembaga yang hadir.
Paripurna yang pertama.
Pada pagi hari ini.
Saya ingin menyampaikan beberapa hal.
Yang harus kita ketahui bersama.
Terutama yang akan kita kerjakan.
Kerja-kerja besar yang akan kita lakukan.
Dalam 5 tahun ke depan.
Yang pertama yang ingin saya sampaikan sekali lagi.
Ini saya perlu saya ulang.
Bahwa tidak ada visi misi menteri.
Yang ada adalah visi misi presiden dan wakil presiden.
Ini tolong dicatat karena dalam 5 tahun yang lalu.
Ada 1, 2, 3 menteri yang masih.
Paham mengenai ini.
Jadi dalam setiap rapat, baik rapat paripurna,
Di dalam rapat-rapat terbatas.
Di dalam rapat-rapat internal.
Itu adalah sebuah payung hukum.
Kalau sudah diputuskan di dalam rapat.
Jangan sampai di luar masih di.
Diributkan lagi.
Silahkan ramainya di dalam rapat.
Mau debat di dalam rapat saya dengarkan.
Tapi kalau sudah diputuskan,
Dengan segala risiko harus kita laksanakan.